Ya, masih bersama kami di Good Morning.
Pemirsa, biasanya kalau liburan kita kan suka banyak kepikiran ya destinasi wisata untuk ke mana kita liburan bersama.
Tapi yang paling favorit biasanya sih lagi-lagi Bali.
Iya, memang Kalau tiba di bandaranya saja rasanya sudah seperti liburan. kan?
Padahal transit aja, bukan berlibur di sana.
Tapi memang sampai sejauh ini juga negara-negara tetangga kita sangat ataupun masih sangat memfavoritkan Bali.
Dan masuk ke dalam list utama mereka untuk berlibur.
Ya, jadi Bali ini jadi salah satu tujuan berlibur bersama keluarga.
Dan kenapa bisa jadi favorit? Karena sebetulnya tidak terlalu mahal biayanya.
Dan juga banyak wisata atau objek wisata yang bagus dengan harga yang terjangkau di sana.
Nah, Anda juga bisa datang ke Pantai Kuta untuk menunggu buka puasa sambil melihat sunset.
Dan juga Anda bisa melihat ratusan tukik atau bayi penyu yang dilepas ke laut.
Sebagian wisatawan menganggap berlibur di Bali membutuhkan banyak uang.
Lantaran biaya masuk obyek wisata yang mahal.
Padahal, di Bali juga memiliki banyak obyek wisata berbiaya murah.
Sejumlah pantai di kawasan Sanur memiliki pemandangan yang tak kalah indah dengan pantai lain.
Seperti Pantai Mertasari, Pantai Karang, dan Pantai Matahari Terbit.
Di tempat ini, pengunjung hanya perlu membeli tiket masuk seharga
Untuk kendaraan roda 2 dan Rp5.000 untuk kendaraan roda 4.
Jika ingin menyewa pelampung atau kano, pengunjung hanya perlu membayar 5.000 hingga lima.
pak ibu sama kakak adik
Sementara di Pantai Kute, sejumlah umat muslim yang tengah menunggu waktu berbuka puasa.
Sambil melihat matahari terbenam, mengikuti pelepasan tukik atau bayi penyu.
Bulan Ramadan kali ini memang bertepatan dengan musim menetasnya telur penyu.
Pihak penyelenggara mengaku bertepatan pada bulan Ramadan kali ini.
Pengunjung lokal menjadi lebih banyak dibandingkan waktu-waktu sebelumnya.
Yang biasanya didominasi oleh wisatawan asing.
Puasa, menunggu ya, nunggu buka puasa.
Jam berapa? Jam 5 ya, 1 jam lagi.
Jadi nunggu buka puasa sambil lihat pelepasan.
Sambil lihat penyu.
Bagi Anda yang ingin ngabuburit sambil melepas tukik di Pantai Kuta,
Harus bersabar menunggu jadwal selanjutnya.
Karena meski bulan Juni ini merupakan bulan menetasnya telur penyu.
Tidak setiap hari diadakan pelepasan bayi penyu ke laut.
pertama kali di pantai kute